Aku nggak tahu kenapa.
Memangnya apa lagi yang membuat kamu sedih?
Nggak tahu kenapa setelah melihat kondisi.
Sembuhkan suami hamba ya Allah.
Sembuhkan suami hamba.
Kak Fadil harus bertahan ya, Kak.
Mila ada di sini kok.
Kak Fadil udah sadar.
Alhamdulillah Kak Fadil udah.
ovan sudah sadar
Kak Fadil cuma kelelahan aja.
Tadi memang Kak Fadil pingsan dan kata dokter.
Kak Fadil harus butuh istirahat.
Kak Fadil tolong jangan begini lagi ya, Kak.
Melihat tadi Kak Fadil pingsan, rasanya jantung Kamila berhenti saat itu juga.
Dan rasanya Kamila juga berhenti bernafas, Kak.
Kamila nggak sanggup melihat Kak Fadil seperti ini.
Kak Fadil harus janji sama Mila, Kak Fadil nggak boleh pernah.
Kak Fadil harus janji sama Mila.
Kalau Kak Fadil nggak akan pernah ninggalin Mila.
Kak Fadil nggak boleh ninggalin Mila.
Kak Fadil harus ingat di dalam.
Di dalam kandungan Kamila.
Ini ada anak kita.
Kak Fadil, Kak Fadil nggak boleh ninggalin Mila ya.
Kamila sayang banget sama Kak Fadil.
Fadil udah bangun?
Iya, Ra. Kak Fadil udah sadar.
Semoga keadaan Fadil baik-baik saja ya, Mila.
Tapi kamu juga jangan terlalu menyalahkan diri kamu sendiri, Mila.
Karena Fadil juga pasti tidak mau kamu menyalahkan diri sendiri.
Iya kan, Fadil?
Di, kamu tuh gimana sih?
Di saat aku lagi serius pengen nikahin kamu.
Kamu malah kabur.
Dan gak tau lagi kabur sekarang ke mana.
Hentikan aksi kamu.
Udah banyak yang jadi korban karena kelakuan kamu, Indi.
Taufan sama Fadil.
Dan mau berapa banyak korban lagi, Cindy?
akhirnya aku ketemu kamu juga
Ayo sekarang kita pulang.
Ayo, ayo. Enggak dong, enggak. Pulang. Enggak.
Ayo kita pulang.
Aku nggak mau pulang.
Di! Di! Di! Enggak, Do! Enggak, Di! Di!
Berhenti, berhenti, berhenti. Lepas! Enggak. Lepas, lepas, aku nggak mau pulang.
Aku gak akan lepasin kamu kali ini.
Udah jangan teriak kenapa sih?
Nanti orang-orang akan mikir aku jahat, tau nggak?
Kamu itu memang jahat, tau gak?
Kamu tuh jahat.
Orang paling jahat sedunia.
Di kamu tuh juga jahat, tahu nggak?
Kamu pergi meninggalkan bayi kamu.
Dan kamu gak pernah mengasih setetes ASI kamu kepada bayi kamu sendiri.
Gak ada seorang ibu sejahat kamu, Ndi.
Kamu tuh kejam.
Tega tau gak kamu sebagai seorang ibu?
Kamu itu tega sama aku.
Kamu juga jahat sama aku dulu, ah?
Sekarang aku nggak mau berdebat di sini.
Lebih baik kita sekarang pulang aja.
Gak, aku mau pulang.
Enggak, aku nggak mau lepasin kamu.
Aku tahu kamu pasti sangat sedih akan kejadian ini, Mila.
saya pasti sedih
Karena kita nggak bisa menyelesaikan masalah hanya dengan tangisan.
Lagi pula untuk apa kamu nangis lagi sekarang, Mil?
Fadil sudah baik-baik aja.
Lagian kata dokter juga Fadil akan baik-baik aja.
Jadi sekarang kamu harus bersyukur, Mil.
Aku bersyukur, aku sangat bersyukur.
Tapi aku juga gak tahu kenapa air mata aku turun dengan sendirinya, Ra.
Aku nggak tahu kenapa.
Memangnya apalagi yang membuat kamu sedih?
Nggak tahu kenapa setelah melihat kondisi Kak Taufan rasanya.
Rasanya aku sedih sekali.
Rasanya hati aku benar-benar sedih.
Aku gak tahu kenapa.
Fadil sama Taufan mereka baik-baik aja kan, Mila?
Mila, kenapa kamu diam, sayang?
Fadil sama Taufan baik-baik aja kan?
Lebih baik mama sama papa lihat sendiri.
Aja ya.